Setahu saya MK itu ada pengacara.
Dan Pak Sekjen tadi cerita, ada 12 pengacara yang didukung dari Partai Nasdem.
Jadi publik nanti bisa menyaksikan.
Jadi menurut saya pada saat ini apa pun spekulasi dan lain-lain.